Kebakaran yang melanda gedung utama Kejaksaan Agung menyisakan pertanyaan bagaimana nasib berkas perkara termasuk perkara korupsi.
Namun Kepala Pusat Penerangan Kejaksaan Agung menjelaskan gedung utama tidak menyimpan berkas penanganan perkara termasuk kasus korupsi.
Gedung utama ini tidak menyimpan berkas yang ada kaitannya dengan penanganan perkara.
Baik itu tindak pidana khusus yang dalam hal ini tindak pidana korupsi maupun tindak pidana umum.